Tidak punya keluarga?
Bagaimana kau sampai di sini?
Ketika orang tua saya meninggal,
Saya terkena penyakit demam panas dingin yang sangat tinggi.
Saya hampir mati ketika ditemukan oleh Ibu Sari.
Dia yang punya rumah ini.
Dia baik, tapi.
Kekuatan ilmu magic hitam itu menyerangmu pada waktu-waktu tertentu.
Jika tusukan mengenai lutut boneka.
Maka seketika kamu akan jatuh berlutut.
Dan jika tusukan diarahkan pada bagian mana pun yang dia inginkan,
Itu akan membuat susunan syarafmu menjadi berubah tidak normal.
Kau akan segera sembuh, anakku.
Percayakan semua kepada Nyi Banjarsari.
Aku sangat membutuhkan kepercayaan dari pasien yang aku obati.
Aku akan mendapatkan kesulitan dalam pengobatan.
Bisakah aku mendapatkan itu darimu, Tuti?
Saya akan berusaha, Nyai.
Kalian berdua ingin segera menikah, bukan?
Aku harap cita-cita kalian akan segera terkabul.
Saya percaya kepada Nyai.
Aku akan mengajukan beberapa pertanyaan.
Berapa tahun umurmu? 21.
Hari tarikh Jawanya?
Ingatkah kamu golongan darahmu?
Dan yang terakhir adalah.
Apakah kamu masih perawan?
Hal ini penting untuk penyempurnaan tolak bala.
Terhadap pengaruh ilmu dari orang yang dengki padamu.
Astuti ini anak baik-baik, Nyai.
Tidak mungkin saya menodai dia sebelum kami sah menjadi suami istri.
Kamu harus pergi.
Apakah saya salah bicara?
Tapi kamu harus pergi.
Tapi mengapa, Nyai?
Jangan emosional, Bu.
Ini demi kesembuhan Astuti, kekasih Bung.
Kalau memang kamu cinta padanya.
Tinggalkan dia di sini dan serahkan dia sepenuhnya dalam perawatan kami.
Saya tidak mengerti.
Soal-soal gaib memang sulit dimengerti oleh orang awam.
Selama dalam perawatan,
Pasien harus terpusat pikiran dan perasaannya.
Apabila kau tetap di sini,
Maka pikiran Astuti akan terpecah belah.
Di pihakmu mungkin tidak.
Aku tidak bisa menjamin.
Aku tidak dapat menolongmu.
Aku hanya tuan rumah di sini.
Aku menyukai setiap tamu yang datang kemari.
Tetapi Astuti sedang sakit.
Kalau Nyai mengatakan bahwa kamu harus pergi,
Maka kamu harus pergi.
Kalau kalian tidak menginginkan Astuti sembuh.
Aku akan tetap tinggal.
kau tahu tiga hal
tidak hanya merasa ingin bermain
Tapi Nyai menyuruh saya agar sudah.
Sudahlah, maafkan saya, Tuan. Sudah lama.
Tidak punya keluarga?
Kau sampai di sini?
Ketika orang tua saya meninggal, saya terkena penyakit demam panas dingin yang sangat tinggi.
Saya hampir mati ketika ditemukan oleh Ibu Sari.
Dia yang punya rumah ini.
Dia baik, tapi.
Aduh, aduh, celaka.
Aduh, saya terlalu banyak bicara.
Dung, Dung. Iya. Kamu tidak bicara apa-apa kok.
Tolong jagakan Astuti untuk saya, Bu.
Tentu, tentu anakku.
Sayang.
Alangkah lembutnya Ibu Sari.
Apakah dia Nyai Banjarsari?
Tuhan, lindungilah kekasihku.
Sepertinya saya pernah melihat.
Perjalanan Anda terganggu.
Nyai ada di rumah?
Tentu Anda yang kemarin datang dari kota.
Kok Anda cuma sendirian?
Teman saya harus tinggal, Pak.
Anda bermaksud mau pulang?
Biarkan dia pergi.
Memangnya ada apa, Pak?
Nanti Anda akan tahu dari orang-orang desa di bawah sana.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Oh.
Tadi saya ketemu polisi di jalan.
Mereka menuju ke arah bukit.
Ada apa, Pak ya?
Adan belum tahu ya.
Seorang pencari kayu.
Menemukan mayat seorang perempuan.
Di dasar jurang, Den.
Padahal dia masih muda.
Semula kami menduga.
Dia tidak tahu jalan.
Lalu terpeleset dan
Aden mau pulang?
Laila mati jatuh ke jurang.
Padahal baru tadi malam.
Saya bermimpi tentang dia.
Apakah benar dia terbunuh?
Jangan-jangan Astuti akan mengalami hal yang sama seperti itu juga.
Ada apa Pak Komar di sana ya?
Boleh saya masuk?
Pintunya nggak dikunci.